Pusat perbelanjaan yang ada di Jakarta Utara ini memiliki banyak ragam kuliner menarik, mulai dari makanan ringan hingga yang berat.
Lokasi pertama terletak di lantai 1 Blok A, di mana tempat ini sudah buka sejak tahun 1993, Bihun Bebek Beijing.
Tempat makan ini buka dari jam 10 pagi hingga 6 malam.
Di sini bebek direbus selama 1 jam bersama dengan rempah-rempah yang banyak digunakan di masakan Tiongkok.
Yakni gingseng, kice, angcau, dan kamcau pun.
Setelah itu baru disajikan dengan bihun, selada, daun bawang, bawang putih, dan ketumbar.
Nah, ini dia makanan kita yang pertama, bihun bebek Beijing.
Kalau biasanya makanan yang ada olahan bebeknya itu.
Ada bau amisnya, tapi kalau di sini bau amisnya dari bebeknya itu nggak ada sama sekali.
Karena tadi kalau kita lihat dari proses pembuatannya itu pakai daun ketumbar yang banyak.
Jadi bau amisnya itu semakin hilang.
Terus kalau kita lihat, ini bihunnya lembut banget. Terus porsinya juga besar dan memakai selada dan bawang putih yang membuat jadi semakin lezat.
Dan yang membedakan dari tempat yang lain adalah kalau di sini bisa makan pakai sate kerang yang nggak kalah enak.
Bihun bebek Beijing ini halal loh, rasanya sangat menyegarkan.
Karena banyak rempah-rempah yang baik untuk kesehatan.
Untuk harga bihun bebek dipatok sebesar Rp60.000 dan sate kerang Rp10.000 per tusuk.
Dari lantai 1, kita beranjak ke lantai 3 untuk mencoba.

Rujak Kola Medan berdiri tahun 2004 dan hingga saat ini sudah memiliki

Aneka buah yang dijadikan campuran juga sangat beragam.
Sambal rujak yang spesial dengan campuran kacang tanah dari India ini bisa jadi pilihan sebagai pencuci mulut.
Menarik ya, menariknya bumbunya enak, buahnya juga segar-segar gitu.
Mungkin kacangnya ya, kalau misalnya di gerobak itu ya, di jalan itu.

Mungkin kacangnya ini dia.
lalu utuh kacangnya itu utuh
Lalu utuh.
Kacangnya tuh utuh.
Jadi kacangnya lah yang menarik.
Makan rujak makin komplit ditemani es cendol khas rujak Kolam Medan.
Untuk harga rujak kola Medan ini dibanderol mulai dari Rp37.000 hingga Rp60.000.
Nah, kuliner yang terakhir adalah Kantin Iswan.
Penampilan pemiliknya yang nyentrik dengan riasan wajah yang tebal dan bulu mata.
Palsu yang panjang senada dengan warna pakaiannya.
Membuat tempat makan ini unik dan mengundang para calon pembeli.
Tujuannya cuma iseng-iseng, nggak taunya viral.
Nggak, ide sendiri.
Pertama cuma iseng-iseng doang gitu.
Jualan apa aja nih makanannya?
Ada nasi bakar, ada bugis mandi, ada tar susu, banyak aneka kue-kue Pontianak.
Menu andalannya apa?
Kantin yang terletak di lantai 4 Blok A ini berdiri sejak tahun 2002.
Lebih dari 60 makanan khas Pontianak disajikan di sini.
Seperti choipan, ketan bumbu, dan masih banyak lainnya.
Kantin ini buka setiap hari mulai dari jam 10 pagi hingga 5 sore.
Jangan khawatir jika Anda ingin makan di sini, kantin ini memiliki banyak tempat makan bagi para pembeli.
Nah, ini dia beberapa makanan yang ada di kantin.
Is one. Mulai dari makanan berat hingga makanan ringan ada di sini. Tapi karena tadi kita
Udah banyak makan makanan berat. Kali ini saya di kantin Iswan cuman pesen ada pai susu, terus ada
Juga talas goreng, tahu goreng, sama yang paling terkenal adalah ketan durennya. Selain penampilan
Dari pemiliknya yang sangat nyentrik, di sini juga harganya sangat terjangkau, mulai dari 8.000 sampai
Rupiah saja. Nah, buat kalian yang capek habis belanja, jangan lupa juga untuk kulineran di
ITC Mangga 2. Reza Siregar, Riki Maulana, Jakarta.